Tim futsal Jawa Barat berhasil meraih medali emas setelah menaklukkan Maluku Utara pada babak final Pekan Olahraga Nasional ke-19.
Yang digelar di Geraha Tangkas Kampus ITB Sumedang, Senin malam.
Sementara itu tim futsal DKI Jakarta dikalahkan oleh Jawa Timur pada pertandingan sebelumnya untuk memperebutkan medali perunggu.
Partai final futsal Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Jawa Barat antara Jawa Barat dan Maluku Utara.
Berlangsung di Graha Tangkas Kampus ITB Jatinangor, Senin malam.
Bermain di hadapan ribuan penonton yang memenuhi stadion, kedua tim beradu kebolehan.
Pada babak pertama, tim Jawa Barat mendominasi jalannya pertandingan.
Tetapi hingga turun minum, tidak ada satupun gol dari kedua tim.
Pada babak kedua, aksi saling serang kedua tim kembali terjadi.
Dan akhirnya pada menit ke-24, Jenny Firmansyah berhasil menjebol gawang Maluku Utara.
Yang dijaga Kikin Bayu.
Rahman. Skor pun berubah menjadi
1-0. Tidak lama berselang, gawang Maluku Utara kembali kebobolan setelah Reza Yamani mencetak gol.
Dan menambah keunggulan untuk Jawa Barat 2-0.
Dalam sisa waktu 7 menit, Maluku Utara menekan Jawa Barat dengan taktik power play.
Yakni semua pemain termasuk penjaga gawang maju.
Tidak sia-sia, Maluku Utara pun dapat memperkecil kekalahan setelah Satrio June mencetak gol.
Ke gawang Jawa Barat yang dijaga Irman Firman.
mencetak gol kegagalan gwani firmansyah
Hingga peluit akhir dibunyikan, skor tetap 2-1.
Dan Jawa Barat akhirnya menjuarai babak final futsal ini.
Dengan perolehan tersebut, Jawa Barat berhak mendapatkan medali emas.
Sedangkan medali perak direbut Maluku Utara dan Jawa Timur.
Yang mengalahkan DKI Jakarta meraih medali perunggu.
Hasil ini menambah perolehan medali emas sekaligus memperkokoh Jawa Barat.
Di urutan pertama perolehan medali pada PON ke-19 ini.
Tony Oktora, Bandung.